Sementara itu, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Sudirman Said.
Berencana mengusulkan pencabutan subsidi solar, LPG 3 kg, dan listrik.
Pencabutan subsidi akan dibahas dan diputuskan bersama Komisi 7 DPR.
Saat pengajuan rancangan APBN perubahan.
Menurut Sudirman Said, pencabutan subsidi BBM dan LPG dimungkinkan.
Karena harga minyak dunia sedang anjlok sehingga masyarakat tak akan terbebani.
Selain itu, verifikasi data pelanggan listrik rumah tangga 900 volt ampere sudah selesai.
Namun pemerintah harus mempertimbangkan dampak luas ke masyarakat.